Kepolisian Sawah Lunto, Sumatera Barat menyatakan tambang batu bara di Desa Talak, Kecamatan Talawi meledak karena dipicu gas metan.
Ledakan terjadi saat penambang menghidupkan mesin bor di kedalaman 160 meter.
Ada 5 penambang yang mengalami luka bakar dalam kejadian tersebut.
Tambang batubara ini meledak pada Selasa malam sekitar pukul 11 di Desa Talak, Kecamatan Talawi, Kota Sawahlunto.
Lubang tambang yang meledak adalah lubang H.
Saat itu ada 5 penambang yang tengah berkegiatan di kedalaman 160 meter.
Menurut keterangan polisi, ledakan dipicu gas metan yang bocor pada lubang lama dan bertemu dengan alat bor yang dioperasikan oleh para penambang.
Polisi telah menutup lubang tambang yang dioperasikan oleh PT Nusa Alam Lestari tersebut.
Petugas Dinas Pertambangan Sumatera Barat akan memeriksa penyebab pasti terjadinya ledakan.
Kronologisnya awalnya sekitar pukul 23.30 ketika sedang melaksanakan.
Penambangan di kedalaman 160 meter terdengar suara ledakan yang dimungkinkan karena mereka menggunakan peralatan yang menyentuh bekas tambang lama yang mengandung gas metana.
Sehingga terjadi ledakan di sana.
Selang beberapa saat mereka keluar dari lubang dalam keadaan luka bakar, kemudian dibawa ke Rumah Sakit Umum Daerah Kota Sawahlunto.
Sedikitnya ada 5 korban luka bakar di atas 50% yang kini tengah dalam penanganan dokter. Dari kelima korban
Tersebut, tiga di antaranya terpaksa dirujuk ke Rumah Sakit Umum Padang Muhammad Jamil karena terpapar luka bakar hampir 80%.
Sementara itu kepolisian dan pemerintah serta tim penolong Sawahlunto kini tengah mencari korban yang diduga masih berada di lokasi.